Dipercepatnya perakitan kotak suara ini sesuai dengan instruksi KPU Pusat.
Hal ini dilakukan untuk mengetahui dan mengantisipasi terjadinya perusakan atau kerusakan kotak suara saat penyimpanan.
Berdasarkan jadwal semula, KPU Kota Solo semestinya baru mulai melakukan perakitan kotak suara pada pekan depan.
Yang dirakit para pekerja lepas dibantu anggota KPU ini ditargetkan rampung pada hari Jumat pekan depan.
Setelah dilakukan perakitan, kotak suara berbahan kardus dupleks ini selanjutnya langsung dibungkus dengan plastik kubus guna menghindari kerusakan akibat terkena air.